Well, hingga saat ini masih banyak loh ternyata musisi yang terus buka suara ya mengenai kurangnya perlindungan hak kekayaan intelektual musisi atas karya-karyanya, termasuk soal royalti nih.
Padahal musik adalah industri yang sangat menjanjikan. Tapi ketika permasalahan royalti ini bertabrakan dengan kepentingan bisnis lain, gimana kemudian jalan tengahnya?
Dan kita lihat dari kacamata musisi, ada juga dari pengelola royalti hingga Asosiasi Hotel Indonesia sudah bergabung bersama kami, ada musisi Pongki Barata, ada Maulana Yusran, Sekjen PHRI, dan juga pengamat musik ada Aldo Sianturi.
Sebelumnya juga kami langsung sudah menghubungi komisioner dari Lembaga Manajemen Kolektif Nasional yang memang ditunjuk oleh Presiden Jokowi untuk mengurusi soal royalti ini, namun nampaknya dari komisionernya berhalangan untuk masuk ke panel ini.
Halo bapak-bapak sekalian, selamat malam, apa kabar?
Oke, aku mungkin pertama akan ke Mas Pongki dulu kali ya. Mas Pongki Barata, hai, apa kabar?
Mas Pongki, ini mendengar soal peraturan pemerintah lewat pengelolaan royalti hak cipta lagu dan juga musik per 30 Maret lalu ya. Tanggapannya sebagai musisi, sebagai produser, seperti apa?
Yang pertama, saya pasti bersyukur.
Tapi tidak kaget karena sebenarnya ini sudah berjalan lama sekali. Dari sekitar tahun 2001 saya sudah merasakan apa yang diatur dikelola di peraturan ini gitu.
Jadi saya sudah menerima royalti saya sebagai pencipta lagu dari lagu-lagu saya yang disiarkan ke publik, baik itu di kafe, hotel, restoran, mall.
Nah itu saya sudah merasakan. Tapi apakah semua pelaku industrinya ini sudah memberikan pendapatan yang maksimal? Saya rasa memang belum.
Nah, ini kan dihembuskan lagi oleh pemerintah sekarang untuk kembali diingatkan kembali bahwa sebenarnya ada hak pencipta di situ.
Jadi saya sudah merasakan manfaatnya sih sampai sekarang bahkan. Jadi saya sih nggak kaget, tapi saya senang kalau akhirnya ini menjadi isu yang menasional lagi.
Sudah merasakan dampaknya dari penerimaan royalti dari semua karya yang sudah dibuat oleh Mas Pongki, tapi selama ini apakah memang sudah bergabung dengan LMKN atau seperti apa prosesnya mendapatkan royalti tersebut?
Yang pertama, kita harus tahu dari diri kita sendiri lagu-lagu apa saja yang kita ciptakan. Kalau sebagai pencipta lagu ya, lagu apa saja kita harus punya database pribadi kita sendiri.
Ini lagu ini tahun sekian di album ini segala macam, kita harus punya itu.
Kita daftarkan ke, kalau dalam situasi saya adalah ke WAMI.
Wahana Musik Indonesia. Saya mendaftarkan semua lagu saya ke WAMI.
Kemudian saya juga tergabung ke dalam sebuah lembaga namanya Prisindo. Prisindo ini untuk saya sebagai penyanyinya.
Jadi kalau tadi Wami saya sebagai pencipta, sekarang saya sebagai penyanyi. Itu juga prosesnya sama. Ini album yang saya buat, ini karya-karya saya.
Ketika album itu nanti diputar di mana, nah itu saya sebagai pencipta dan sebagai artis akan mendapatkan hak saya.
Oke, selama ini pernah nggak sih kayak all of sudden gitu lagi ke mana, lagi ke hotel mungkin atau lagi di fasilitas hotel, restoran dan sebagainya.
Eh, ini lagu gue nih denger, terus merasa tidak mendapatkan royalti atau tidak mengetahui bahkan ada karya yang digunakan di situ.
pernah nggak sih mas pongki
Sejak tahun 2001 saya sudah mendalami ini, artinya sudah menjadi member dari apa, kalau sekarang disebutnya LMK ya.
Tapi kalau dulu kan belum.
Masih ada baru KCI, kemudian saya berpindah ke WAMI. Tapi intinya saya sih udah nggak khawatir karena saya tahu hak saya tahu bagaimana mekanismenya dan saya menerima setiap tahun gitu.
Dan saya tidak pernah khawatir.
Tapi teman-teman saya banyak.
Ya mungkin karena ketidaktahuan dan saya membantu mereka untuk supaya bisa connect dengan sistem yang sebenarnya sudah dipikirkan oleh pemerintah gitu.
Oke, oke, dari Mas Pongki saya mungkin akan ke Pak Maulana. Pak Maulana, selamat malam.
Pak Maulana, kalau selama ini di hotel berdasarkan peraturan pemerintah yang sudah ditekan Presiden Jokowi, apakah memang kalau tadi Mas Pongki bilang dari 2001 sih sudah merasakan dampaknya gitu ya dari penerimaan royalti ini.
Tapi selama ini apakah memang apa namanya, masih ada beberapa yang tanda kutip nakal menggunakan platform digital dan sebagainya untuk kemudian memutarkan lagu atau memutarkan karya musisi di hotel ataupun fasilitas hotel?
Ya, jadi begini, sebenarnya kalau kita bicara hotel, tadi Mas Pongki sendiri sudah bicara, hotel itu sebenarnya sudah lama juga sudah terlibat dari pembayaran royalti.
Jadi kemudian diperbarui pada tahun
Itu ada Undang-Undang 28 tahun 2014, itu Menteri khususnya Dirjen HKI mengeluarkan surat ketetapan yang dibuatkan melalui LMKN. Kan bedanya Undang-Undang 28 ini kan sebenarnya dulu itu tidak ada LMKN.
Sekarang di Undang-Undang 28 disebutkan adanya LMKN.
Lmk lmk itu bergabung dalam satu koordinator lmkn.
Kemudian Dirjen HKI bersama LM.
Bertemulah dengan PHRI untuk menyepakati, karena biasanya kan sebelum ada LMK ini, LMK LMK yang datang masing-masing ke hotel.
Nah, itu yang akhirnya melalui Undang-Undang 28 ini dikoordinatorkan melalui LMKN dan kolektornya melalui KPPN.
Jadi pungutannya itu semua nanti dimasukkan ke dalam satu rekening, tidak masing-masing LMK.
Nah, kemudian dari ketetapan yang dibuat oleh Dirjen HKI tersebut tahun 2016, apa namanya?
Kita merevisi membuat lagi satu MOU kepada LMKN mengenai ketetapan tarif. Karena begini, di hotel itu kalau kita bicara nilai komersil, kita beda dengan karaoke, kita beda dengan musik room.
Karena kita tidak menggunakan lagu itu sebagai pendapatan revenue.
Tapi sebenarnya hotel itu memutar lagu itu sebagai lebih kepada back sound dan itu pilihan.
Ada yang nggak bisa memutarkan lagu, ada yang memutarkan lagu.
Lagu itu pun macam-macam. Kadang kalau hotel itu memutarkan atau restoran, restoran Jepang mutar lagu Jepang.
Hotel juga kadang-kadang kalau di Bali kan pergi kan kita mendengar putarkan lagu daerah.
Untuk meningkatkan suasana atau mood daripada si turis tersebut.
Nah, tentu inilah yang dibahas pada saat menetapkan MOU tersebut. Nah, MOU itulah dibuat, hotel punya beberapa fasilitas.
Sudah ditetapkan dan tarifnya pun sudah ada. Jadi.
Sebenarnya PP ini tidak terlalu baru ya bagi untuk bisnis hotel ya.
Namun sekarang kan di PP ini kan mengatur secara rigid ya.
Di situ ada namanya conference, terus ada restoran. Nah, ini juga harus dipertimbangkan karena apa namanya yang tadi saya sampaikan bahwa sekali lagi bahwa restoran itu.
Tidak semua restoran itu memiliki live music ya.
Jadi maksudnya begini.
Jadi dia tidak memiliki apa ya?
Kalau kita bicara ada apa ya istilahnya ya, ada commercial side di dalam situ.
Kita juga sama-sama, ya hotel itu juga bagian part of promotion juga.
Jadi harus dipertimbangkan jangan sampai di dalam situasi yang dinamika apa namanya pandemik ini nanti mereka justru kelabakan.
Dan dalam MOU juga sudah disampaikan bahwa yang tidak memutar lagu mereka bisa mendeklarasikan sehingga tidak di.
Nah, ini aja sebenarnya yang jadi dasar ya dari masalah PP 5.
Nah, kemudian yang menariknya lagi bahwa tadi juga dijelasin sama Mas Pongki bahwa sebenarnya yang paling penting itu adalah keterbukaan masalah informasi.
Besaran tarif.
SILM itu.
Itu nomor satu yang paling penting dan pemerintah juga harusnya membuat bank lagunya sehingga jelas.
Karena di sini juga polemiknya juga banyak sih sebenarnya dalam pada masa kita apa namanya pada saat kita sudah melakukan MOU dengan LMKN pada tahun 2016 tersebut.
Karena banyak LMK juga yang tidak menerima keputusan dari LMKN tersebut.
Sehingga masuk ke ranah hukum. Artinya hak ekonomi dari
Artinya hak ekonomi dari HAKI ini harus.
Kami berharap dari PP 56 ini LMK LMK itu memang juga sudah merunut kepada LMKN.
Itu sih yang paling penting sehingga juga.
Jadi apa namanya jelas di situ.
Dan apa namanya, list lagu-lagu yang memang sudah didaftarkan penciptanya ini.
Juga paling penting.
Sehingga memang benar benar lagu yang diputar itu sudah terwakili dari LMK tersebut.
Tapi kalau kita bicara soal besaran tarif, mungkin saya bisa ke Bang Aldo.
Kita tahu dalam website LMKN ini sudah ditetapkan begitu besaran tarif yang memang akan ditarik oleh pihak LMKN.
Royalti dari penggunaan karya.
Atau musik dari para musisi.
Atau yang sudah mendaftarkan hak ciptanya.
Apakah ini memang berjalannya prosesnya seperti itu demikian sudah benar, Bang Aldo?
Bang Aldo, kita tahan dulu.
Mungkin nampaknya kita akan commercial break.
Nanti kita akan lanjut di
Indonesia Connected, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected dan masih bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada musisi Pongki Barata.
Kemudian ada Maulana Yusran, Sekjen PHRI.
Dan juga pengamat musik Aldo Sianturi.
Tapi nampaknya Aldo Sianturi sedang ada gangguan komunikasi.
Saya ke Pak Maulana dulu.
Tadi kalau kita berbicara soal rincian besaran tarif yang sudah ditetapkan oleh LMKN.
Ada angkanya dari mulai 2 juta hingga 12 juta rupiah per tahunnya.
Penghitungan ini sudah dirasa adil kah, Pak Maulana?
Ya, sebenarnya dalam perhitungan itu kan perhitungan yang telah kami buat.
Kami sepakati pada kita bahwa pada saat kita membuat MOU ya.
Pada tahun 2016 tersebut.
Jadi karena di dalam perhitungan tersebut.
Juga include termasuk dari hotel dan fasilitas hotel.
Jadi memang itu dasar yang sudah kita sepakati sebenarnya tahun dua ribu.
Nah, dan tarif yang besaran yang tadi yang disampaikan tadi.
Dihitung berdasarkan jumlah kamarnya.
Jadi hotel yang sampai 60 kamar itu sekitar 1 juta.
Kemudian.
Jumlah kamar atau okupansi?
Dan di atas 200 kamar itu 12 juta.
Jumlah kamar atau okupansi, Pak Maulana?
Dasar perhitungannya.
Nah, kemudian di masa pandemi ini jadi akhirnya dianggap mungkin ada sejumlah pihak yang merasa angka tersebut berat tidak?
Karena pada saat pandemi itu kan hotel kan memang benar benar ada yang tutup.
Dan belum pulih untuk beraktivitas.
Dan kemudian juga sekali lagi dalam kondisi sekarang ini kalau kita bicara hotel sama restoran.
Kami ini kan dalam kondisi memang bisnisnya itu lebih besar pengeluaran daripada pendapatan.
Jadi kalau misalnya memang ini akhirnya memberatkan, mungkin semuanya memilih untuk tidak memutar musik.
Karena kan sekali lagi saya sampaikan bahwa itu bukan sebagai apa ya, bukan nggak ada nilai komersilnya.
Jadi itu sebagai mood sebenarnya.
Jadi musik di hotel itu kan bukan nggak sama seperti karaoke.
Kalau karaoke itu kan kalau nggak ada bisnisnya kan gitu.
Tapi kalau hotel, musik itu sebagai moodnya.
Nah, kemudian yang berikutnya, seperti di kamar.
Kami tuh umumnya hotel itu menyiapkan device-nya seperti TV.
TV itu kan bukan berarti kita memutarkan hal hal khusus di TV.
Tapi TV itu kita komunikasikan dengan provider.
Jadi kita membayar.
Kemudian kalau kita juga menyiapkan fasilitas DVD dan seterusnya atau radio.
Itu kan sebenarnya tergantung dari masing-masing tamu, yang mana fasilitas tersebut juga umumnya udah nggak digunakan lagi.
Karena sekarang sudah memiliki handphone atau device yang kecil-kecil yang sudah teknologi yang canggih.
Sehingga tidak dibutuhkan lagi di dalam hotel.
Sehingga mutlak sekarang yang paling dibutuhkan adalah yang sering digunakan adalah sekarang adalah untuk mood.
Daripada tamu-tamu tersebut.
Jadi seperti backsound musik.
Kemudian hotel-hotel yang memiliki musik lounge dan seterusnya mungkin itu yang memerlukan.
Tapi kalau hotel-hotel kita bicara bintang 2 ke bawah, umumnya mereka tidak menggunakan fasilitas itu terlalu banyak gitu.
Saya ke Bang Aldo Sianturi.
Bang Aldo tersambung melalui sambungan telepon. Halo.
Bang Aldo Sianturi bisa mendengar suara saya?
Nampaknya belum tersambung juga Bang Aldo.
Saya ke Mas Pongki.
Mas Pongki, selama ini perlindungan hukum yang memang sudah dirasakan dari para musisi, teman-teman musisi terhadap penggunaan karya musik.
Khususnya lewat platform digital.
Yang mungkin ini jadi banyak orang misleading, miscommunication.
Platform digital ini digunakan untuk pribadi.
Kemudian digunakan secara komersil.
Nah, apakah perlindungan perlindungan seperti ini sudah dirasa adil, sudah cukup fair kah?
Iya, makanya tools ini dibuat supaya semua pihak ini bisa ketemu sebenarnya.
Apabila dalam prosesnya semua pihak seperti asosiasi perhotelan,
Kemudian sisi atau LMK dalam proses negosiasinya itu agak alot ya sudah pasti.
Tapi sebenarnya yang pertama harus kita apresiasi adalah keinginan pemerintah untuk memperhatikan profesi ini.
Karena begini, karena begini.
Di dalam industri musik sendiri, ya, itu yang paling bawah dalam rantai industri ini adalah pencipta lagunya.
Penyanyinya, bukan yang lain, tapi pencipta lagunya.
Karena di dalam suatu pertunjukan misalkan.
Semua yang ada di venue, semua yang ada di dalam pertunjukan itu.
Itu mendapatkan benefit atau mendapatkan profit.
Nah, masa penciptanya enggak?
Nah, di sinilah muncul concern terhadap perlindungan ini.
Nah, sebenarnya ingin saya sampaikan sebenarnya adalah satu hal.
Bahwa di dalam peraturan ini itu ada perihal mengenai data.
Ya, jadi di sini pengelolaan itu nanti, sorry, aku sambil baca ya.
Ini akan ada bank lagu di mana pemerintah nanti akan mencatat pusat data lagu.
Data lagu di mana pemerintah mencatat yang diserahkan oleh publisher atau lembaga yang mencatat.
Sehingga ada pusat data lagu.
Nah, ini akan mempermudah nanti untuk semua user, kita sebutnya user ya, baik hotel, mall.
Mall, kafe semua.
Untuk menggunakan lagu ini.
Sebenarnya lebih baik beritanya itu di situ.
Kalau cuma masalah royalti ini sudah berjalan sebenarnya.
Nah, yang jadi concern dari peraturan ini adalah harusnya di data lagu ini.
Kalau saya sih lebih lihatnya ke sana, Mbak.
Saya kembali bergabung dengan Bang Aldo.
Bang Aldo, bisa mendengar suara saya?
Selamat sore Bang Aldo.
Kalau berbicara soal pemberian royalti terhadap musisi yang sebenarnya juga sudah dilakukan lama begitu.
Oleh pemerintah lewat LMK LMK dan juga LMKN.
Dari total royalti yang sudah dikoleksi oleh LMKN ini dari hotel, restoran, kafe, dan sebagainya.
Apakah ini sudah cukup artinya untuk para musisi dan juga sudah cukup adil juga untuk para pembayar royalti?
Kalau dalam situasi itu sebenarnya saya belum bisa menjawab ya cukup atau adil.
Namun kembali lagi kita menyambut positif atas peraturan pemerintah ini.
Sehingga ini menjadi satu timeline yang harus dipikirkan untuk sosialisasi ke depan di antara semua pihak.
Karena satu hal adalah dari sisi semua komersialisasi karya cipta.
Tentunya semua memiliki alasan-alasan.
Dan tentunya semua memiliki satu hak-hak yang ingin diperjuangkan juga secara komersial.
Jadi satu hal ada pertama adalah sebenarnya lingkup dari pengelolaan royalti juga penting harus menjadi agenda sosialisasi.
Baru kemudian kedua adalah juga mengenai pusat data lagunya ya.
Yang baik yang sudah tercatat di LMK, Lembaga Manajemen Kolektif, ataupun yang belum tercatat.
Dan juga ketiga adalah listing dari pemungutan dan pendistribusian royalti tersebut kepada pemilik hak cipta.
Bang Aldo, tadi juga kita berbicara dengan Mas Pongki mengenai pusat data musik ini yang memang dikelola oleh LMKN.
Kalau Bang Aldo melihatnya sejauh ini apakah sudah cukup baik dikelola oleh pemerintah Indonesia khususnya?
Dan memang bisa, apa namanya, bisa jadi database yang cukup cukup transparan dari mulai penggunaannya di mana, data musiknya seperti apa.
Belum, belum sampai sana karena kan itu masih dikasih waktu 2 tahun untuk menyelesaikan.
Jadi kita semua harus mengadvokasi semua instansi-instansi yang berhubungan dengan ini dalam hal ini.
Jadi artinya bahwa saat ini area itu sebenarnya masih jadi wacana gitu.
Oke, masih jadi wacana. Ada masukan apa Bang Aldo untuk LMKM yang ditunjuk sebagai pusat pengelolaan?
Saya rasa sebenarnya sederhana sekali industri musik itu.
Artinya bila mana kita mengawalinya dari kejujuran, maka semua keterbukaan akan tersampaikan seperti itu.
Artinya bahwa semua pihak marilah kita ketemu di titik temu di tengah untuk keberlangsungan generasi masa depan.
Kita jangan memikirkan generasi kita saja, tapi adalah pencipta-pencipta ke depan.
Artinya dari silenial, alpha, alpha generation dan lain-lain seperti itu.
Karena kita hidup bukan buat generasi kita saja.
Saya ke Mas Pongki terakhir, Mas Pongki, singkat saja.
Ada masukankah untuk LMKN?
Teman-teman saya di semua LMK maupun publisher bahwa sebenarnya yang kurang dari gerakan ini adalah sosialisasi sebenarnya.
Bagaimana publicist yang baik ya, semuanya itu yang menerima informasi seperti ini bisa menerima dengan.
bersifat sebagai wawasan baru, bukan sebagai sesuatu yang mengancam.
Karena banyak teman-teman yang kerja di kafe jadi takut gitu.
Nanti kalau bawain ini gimana?
Gue kena royalti juga.
Jadi misleading information yang bergulir dengan liar di internet gitu loh.
Jadi padahal sebenarnya ini tuh sudah jalan, sudah oke.
Tinggal menyesuaikan sedikit.
Yang terpenting kita support pusat data lagu.
Ini untuk bisa ada.
Kalau ini ada, maka semua ini sudah bisa.
Lebih beres daripada sekarang.
Kalau saya itu, saya mau support itu aja.
Oke, saya ke Pak Maulana juga terakhir.
Pak Maulana, kalau tadi dibahas mengenai MOU yang sudah dikoordinasikan dengan LMK, LMK, LMKN.
Apakah nantinya ke depan akan ada agenda untuk mungkin bisa lebih adjust angka atau besaran tarif dari royalti yang bisa diberikan atau akan diberikan kepada para musisi atau pemegang hak cipta?
Sebenarnya begini, Mbak.
Kami itu berharap pemerintah juga harus tegas ya.
Tegasnya itu begini.
Jelas-jelas mendudukan dulu.
Dalam pasal 3 itu kan semua dipukul rata.
Mana yang memiliki nilai komersialnya, mana yang benar-benar hanya sebagai myth.
Itu juga harus dipisahkan.
Karena sekali lagi saya sampaikan bahwa ada memang bisnis yang memang sangat bergantung dari musik sebagai untuk mendapatkan revenue.
Tapi ada industri lain yang tidak bergantung seperti itu.
Seperti sektor pariwisata.
Cara buat wisata itu bukan musik.
Itu bukan hanya sekedar untuk mendekat didengarkan.
Tapi juga mengangkat nilai destinasi.
Nah, ini juga mesti dipertimbangkan oleh pemerintah nantinya.
Supaya itu sekali lagi duduk bersama itu jelas nanti.
Jadi misalnya nanti bagaimana dengan musisi yang di daerah.
Mereka kan banyak juga memutar lagu daerah.
Ini juga penting, Mbak.
Jadi makanya saya sampaikan tadi bahwa pasal 3 itu harus benar-benar dijelaskan oleh pemerintah.
Kemudian yang sektor UMKM-nya seperti apa?
Sehingga kita itu juga ada win-win nantinya juga.
Hanya sekedar bahwa.
Berdebat masalah nilai komersilnya saja.
Itu loh mbak sebenarnya.
Jadi PP ini perlu penjelasan yang lebih detail lagi.
Dan perlu diarahkan oleh Dirjen HKI.
Supaya benar-benar clear.
Kita sepakat lah ya.
Namanya royalti itu kita sepakat.
Itu memang benar-benar memang harus wajib ya.
Namun tolong ada pemisahannya antara yang melakukan bisnis untuk menjual lagu tersebut.
Tapi ada yang melakukannya untuk dari mood tersebut.
Saya yakin itu adalah win-win.
Tidak mungkin PHRI membuat kesepakatan dengan LMKN pada saat itu. Kan seperti itu.
Karya adalah karya.
Tapi mungkin yang bisa menengahi dialog ini seharusnya adalah LMKN.
Namun sayangnya komisioner dari LMKN tidak bisa bergabung bersama kami untuk melakukan dialog ini.
Pongki Barata, musisi, terima kasih banyak sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.
Pak Maulana Yusuf, Sekjen PHRI juga terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan sebelumnya ada Aldo Sianturi, pengamat musik.
Terima kasih juga sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.